Dua kementerian tidak satu suara menyikapi kebijakan pasokan batubara untuk kebutuhan dalam negeri atau domestic market obligation.
Kementerian Perindustrian mengusulkan untuk meniadakan kebijakan DMO batubara demi akselerasi hilirisasi batubara.
Sementara ESDM menampik adanya wacana tersebut.
Tidak hanya kali ini, rencana pencabutan DMO batubara telah berulang kali mencuat dalam beberapa tahun terakhir.
Apa sebenarnya yang terjadi di balik maju mundurnya keputusan pencabutan DMO batubara?
Dan bagaimana nasib industri batubara di tengah tren harganya yang terus menurun?
Tarik ulur kebijakan DMO batubara akan kami bahas selengkapnya dalam segmen The Analyst.
Dan sudah hadir di Studio 3 CNN Indonesia pengamat ekonomi energi Universitas Gadjah Mada, Fahmi Radi.
Selamat pagi Pak Fahmi.
Terima kasih Pak sudah hadir di CNN Indonesia.
Pak Kemenperin pekan lalu mengusulkan DMO dihapus.
Sementara ESDM menegaskan bahwa DMO tetap akan berlaku.
Mengapa kedua kementerian ini tidak satu suara dalam hal pencabutan DMO?
Ya, sejak awal itu sudah terjadi gitu ya.
Sejak diberlakukan awal tahun lalu itu sudah terjadi.
Saya melihat ada dua kepentingan yang berbeda itu ya.
Perindustrian dia menginginkan adanya peningkatan.
Hilirisasi dan peningkatan ekspor.
Supaya menambah devisa menurut.
Nah, sementara Kementerian SDM ini menjaga tadi gitu ya.
Agar tarif listrik tidak naik.
Kalau kemudian harga batu bara tadi dilepas sesuai dengan harga pasar gitu ya.
Yang sekarang mungkin mencapai sekitar 90 dolar per ton tadi.
Maka akan menaikkan harga pokok penjualan.
Nah, kalau harga penjualan listrik tadi naik, alternatifnya tarif listrik pasti akan naik.
Nah, kalau tarif listrik yang naik, maka yang menanggung beban adalah rakyat.
Baik, baik. Berarti ada dua kepentingan dari dua kementerian ini sehingga ada perbedaan pandangan begitu ya mengenai DMO ini.
Tapi apakah pencabutan ini, wacana pencabutan DMO ini, apakah memang benar Pak nantinya akan dicabut?
Atau sudah confirm?
Bahwa tidak akan ada pencabutan DMO.
Ini yang ke beberapa kalinya ya, kesekian kalinya.
Terakhir beberapa bulan yang lalu itu juga waktu itu diwacanakan akan dicabut.
Tapi setelah dalam rapat terbatas yang di Istana Bogor ada Pak Jokowi juga, itu sudah diputuskan tidak akan mencabut tadi.
tidak akan mencabut
Akhir tahun ini gitu ya.
Nanti setelah ini kan berlaku sampai Desember tadi, apakah akan cabut tidak?
Kalau menurut saya gitu ya, ini mau berpihak ke mana gitu ya.
Kalau berpihak pada rakyat agar tidak bebannya tambah berat dengan kenaikan tarif, maka ya demo harus dipertahankan.
Tapi kalau tadi dikatakan bahwa ini akan meningkatkan devisa dalam rangka ekspor, menurut saya ini tidak sepenuhnya benar. Gitu.
Sebelum kita bahas lebih lanjut Pak, perlu kita rangkum dulu nih ya.
Jadi sampai Desember tahun ini DMO.
Akan tetap berlaku dengan peraturan.
dengan harga tujuh puluh
Dengan harga 70 dolar Amerika per ton.
Namun dengan adanya kata Pak Fahmi tadi kan ini sudah berulang kali.
Ada apa sih Pak sebenarnya dan siapa sebenarnya yang berkata bahwa oh dmo ini akan dicabut gitu?
Ya ini saya mengikuti ya sejak awal. Ini kan sebenarnya tarik menarik gitu ya. Antara.
Dan pengusaha batubara sesungguhnya.
Yang tadi sebagian besar kan menjual sahamnya di pasar.
Sehingga sentimen ini kan akan mempengaruhi tadi.
Kalau kemudian dimunculkan kembali, nanti kan menaikkan.
Itu salah satu. Jadi mungkin
Ada kepentingan lagi.
Kepentingan lain di situ.
Nah, tetapi kalau tadi dikatakan oleh produsen bahwa ini akan menaikkan ekspor dan menaikkan devisa.
Menurut saya tidak sepenuhnya benar ya.
Karena apa? Kalau batu bara tadi dijual semuanya di pasar ekspor.
PLN kan juga harus impor.
Berarti kan ada ekspor, ada impor, dan impornya lebih mahal.
Jadi tambahan devisa dengan melepas DMO menurut saya tidak benar di situ.
Mungkin kisaran persennya itu Pak yang perlu dirubah kalau menurut Pak Fahmi bagaimana?
Memang sejak awal sudah ditetapkan tadi gitu ya, itu sesuai dengan kebutuhan dari PLN.
Dan memang sudah diadakan penelitian bahwa ya.
Nah, 70 itu pernah dikaji juga bahwa itu adalah harga keseimbangan tadi.
Yang tidak merugikan bagi pengusaha batubara, tidak memberatkan bagi PLN.
Karena saya menghitung harga pokok penjualan, harga pokok produksi batubara itu sekitar 40.
Kalau dibeli PLN 70 kan.
Nah, memang kalau dijual di pasar ekspor harganya 90, untungnya memang lebih besar.
Sehingga DMO itu sesungguhnya tidak merugikan bagi pengusaha batubara, tetapi mengurangi keuntungan.
Ini kan sudah berjalan dari awal tahun ini, Pak.
Bagaimana evaluasinya sejauh ini?
Pak Fahmi melihatnya seperti apa?
Kalau saya melihat gitu ya.
Tadi saya katakan bahwa ini tidak menambah beban bagi.
PLN.
Kecuali PLN diperbolehkan menaikkan.
kecuali pln diperbolehkan menambah beban
Tarif listrik barangkali nggak begitu masalah gitu ya.
Kan PLN punya automatic tariff system gitu ya.
Begitu harga tadi naik, maka tarif juga akan dinaikkan.
Tetapi tadi lagi-lagi ya.
Saya menghitung juga bahwa kenaikan tarif listrik dan premium itu secara signifikan itu menaikkan inflasi.
nah kalau inflasinya naik maka beban rakyat terutama rakyat miskin itu akan semakin besar
Maka beban rakyat, terutama rakyat miskin itu akan semakin besar.

itu tadi seperti itu
Berarti ini keputusan yang lumayan sulit untuk dibuat ya Pak ya.
Apakah mau dicabut DMO-nya atau tetap berlaku?
Tapi kalau Bapak melihat sendiri dari tren harga batubara saat ini.
Mungkinkah harga 70 dolar per ton ini terlalu rendah?
Saya kira tidak itu ya.
Karena tadi saya sudah menghitung harga pokok produksinya itu sekitar.
Berarti kalau 70 itu kan masih ada keuntungan 30.
Nah, kita juga tahu bahwa harga batubara dunia itu kan berfluktuasi.
Nah, nanti pada saat harga tadi di bawah harga pokok penjualan, taruhlah 30 misalnya.
Harganya lebih tinggi.
Nah, ini saya menyebutnya itu ya Serpin Sergin.
Artinya pada saat pengusaha untung ya dia harus share lah.
Tapi pada saat nanti dia harganya terpuruk, maka PLN yang akan menanggung.
Ini sebenarnya kan prinsip ekonomi gotong royong.
Nah, Pak, ada ketakutan juga dari para produsen ini bahwa mereka akan kelebihan supply.
Ada indikasi bahwa akan oversupply.
Produksi batubara hingga awal Agustus ini sudah mencapai sekitar 237 juta ton katanya.
Mungkinkah pencabutan DMO ini akan bisa menyelesaikan?
masalah itu? Saya.
Kira tidak gitu ya.
Selebihnya dipasok untuk kebutuhan ekspor.
Selama ekspornya masih cukup tinggi, saya kira nggak masalah, nggak akan ada kelebihan.
Hanya barangkali yang menjadi kelebihan tadi kan ada kualitas batu bara yang itu rendah, yang itu tidak bisa diterima oleh PLN.
Itu mungkin juga lah, maka ada kebutuhan untuk meningkatkan kualitas batubara tadi agar bisa terserap semua di situ.
Satu lagi Pak Fahmi, ada kabar bahwa pemerintah daerah ini sebenarnya tidak punya data statistik yang benar-benar akurat begitu, yang benar-benar pasti mengenai produksi batubara di wilayahnya sendiri.
Nah, ini apa benar, Pak?
Ya, itu saya kira benar itu ya.
Jadi kelemahan di Indonesia terutama di daerah tadi.
Dia tidak punya data tadi.
Sehingga kaitannya nanti dengan misalnya pajak daerah dan sebagainya, itu ya sulit menentukan tadi.
Nah, saya kira memang ada kepentingan bahwa daerah juga harus mempunyai data tadi.
Oke, ya, terakhir kali yang benar-benar final ini Pak.
Jadi peraturan DMO ini seharusnya sebenarnya dicabut atau tidak?
Kalau sampai akhir tahun Desember ini kan udah pasti nggak akan dicabut.
Seperti yang ditegaskan oleh Kementerian SDM.
Nah, 230 kalau saya itu ya, saya pribadi, saya sebaiknya jangan dicabut.
Jadi pilihannya ini kan trade off gitu ya.
Pilihannya kita akan berpihak kepada rakyat atau pada pengusaha.
Kalau berpihak pada rakyat, ya jangan dinaikkan, jangan dicabut dmo tadi.
Oke, baik. Terima kasih Pak Fahmi sekali lagi atas waktunya di CNN Indonesia Business.
Dan itu tadi bincang-bincang saya dengan pengamat ekonomi energi Universitas Gadjah Mada Fahmi.
Radi. Semoga berguna bagi Anda.
Dan CNN Indonesia Business akan kembali dengan informasi dari Gedung Bursa Efek Indonesia.
Tetaplah bersama kami.